Kok Mang Diman sih, Pa?
Kan dia juga pembantu.
Ih, Papa, jangan tahu.
Ya, makanya kalau gitu ya jangan pikiran kayak gitu juga tahu.
Kenapa sih ribut melulu?
Sampai di kompleks sebelah kedengeran loh.
Masa sih serius, Boy?
Kenceng banget ya suara mama ya?
Enggak, Ma, Boy itu cuma bercanda.
Lagian kenapa sih mama sama papa ribut terus?
Kamu tau gak?
Kok perasaan enggak banget malam ini?
Kok enggak banget?
Mama cantik tau.
Iya, semua juga tahu.
Mama cantik. Tapi cantiknya tuh hilang gara-gara bibir mama yang manyun.
Mama tuh lagi kesel banget, Papa. Kesel tahu.
Mama nyesel banget itu nyari si Sri buat ngegantiin Bi Ira pembantu infal itu tuh.
Gini nih, niatnya mama pakai si Sri itu supaya ngeringanin kerjanya Mang Diman.
Tapi buktinya kerjaannya Mang Diman gak ada satupun yang beres.
Karena Mang Diman itu sibuk ngegodain si Sri. Aduh, gimana nggak kesel, stres.
Lah kok jadi Sri yang disalahin? Harusnya Mang Diman dong yang disalahin.
Ih, Papa. Jangan-jangan Papa udah tergoda sama si Sri ya? Ngaku, ayo ngaku.
Mah, kok jadi papa yang kena sekarang?
Nah, buktinya barusan apa? Barusan tuh papa tuh ngebelain Sri. Harusnya papa tuh ngedukung mama, cari solusinya gimana kek.
Ih, bikin double kesel aja.
Saya mau ngerjain si Sri. Cicak-cicakan ini saya akan lempar ke tangannya. Nanti dia kaget, ketakutan, dan pasti memeluk saya.
Ya bener baik. Diman emang cerdas.
Aduh.
Sini. Ya bener baik.
Kecabut bulunya.
Pas ada mama lagi di rumah.
Mama tuh ngeliat sendiri.
Papa tuh tadi pegang pegangan sama si Sri.
Papa tuh harus tahu.
Mama cemburu tau.
Kenapa papa yang disalahin?
Kalau mau Srinya yang dimarahin.
Karena kan bukan papa yang pegang-pegang Sri.
Pasti papa itu mencari kesempatan di
Tuh cowok tuh begitu tuh.
Kayak gitu tuh.
Pikirannya jangan negatif gitu.
Mama tahu nggak?
Bilang suaminya itu selingkuh.
Bisa kejadian loh.
Karena itu bisa jadi doa.
Jangan salahkan para suami yang selingkuh.
Karena mungkin itu hasil dari doa istri istrinya.
Makanya papa tuh dengerin yang bener.
Mama tuh gak bilang papa selingkuh tahu.
Tapi tadi mama.
Pikir papa itu goda-godain pembantu.
Nanti bisa kejadian gimana?
Kok Mang Diman sih, Pa?
Kan dia juga pembantu.
Ih, Papa, jangan tahu.
Ya, makanya kalau gitu ya jangan pikiran kayak gitu juga tahu.
Sampai di kompleks sebelah kedengeran loh.
Masa sih serius, Boy?
Kenceng banget ya.
Suara mama ya?
Enggak, Ma, Boy itu cuma bercanda.
Lagian kenapa sih mama sama papa ribut terus?
Kamu tau gak?

Papa banyak kemajuan ya.
Nih, Mama yang harusnya dapat kartu merah, kuning, hijau nih buat Mama.
Pa, Boy itu cuma bercanda.
Dengerin anak kamu.
Anak kamu aja percaya sama papanya.
Kalau mama mau lebih yakin.
Kita panggil aja Sri, biar dia yang ceritain sebenarnya.
Oke, siapa takut?
Ceritain sama nyonya kejadian yang sebenarnya di bawah tadi bagaimana, ya.
Kembali ke situ lagi.
Aduh, bukan gitu maksudnya, Nyonya.
Aduh, gimana ya ceritainnya ya? Aduh.
Jadi waktu saya masak di dapur.
Terus tiba-tiba ada cicak jatuh, Nyonya.
Terus saya jadi panik.
Saya keluar lari.
Ketemu juragan saya pegang tangan.
Saya nggak ada maksud apa apa kok.
Gak cari kesempatan kok, beneran deh.
Jadi ternyata cicak itu.
Yang lemparin Mang Diman.
Jadi buat kerjain saya, Nyonya, gitu ceritanya.
Iya, itu.
Oh, jadi semua ini kerjaannya si Mang Diman.
Kamu udah ngelemparin cecak bohongan.
Sama si Sri.
Hei, gak ada yang lucu.
Masya Allah, gimana sih kamu?
Kamu tuh udah tua tahu.
Ih, masa kelakuannya masih kayak bocah.
Hah, udah gini aja.
Sudah pusing ngurusin kamu.